Pulsa murah, beli sekarang hanya di Motion Pay. Hentikan! Simpan tenaga kalian. Mari, bantu Bapak cari Nabas. Ayo!
Lewat surat ini, aku minta maaf pada Aida.
Kok dia lari sih?
Ayo dah, kita jogging bareng yuk.
Lo bukannya Mas Farhan bareng Mbak Sofi ya?
Justru aku nggak sengaja.
Ketemu sama dia tadi.
Sekarang kita jogging bareng yuk.
Kamu tuh ya bukannya nungguin.
Katanya sakit perut.
Malah asik-asikan di sini sama Aida.
Farhan itu kan pacar saya.
Kamu ngapain sih ngajak-ngajak dia jogging?
Tadi aku nggak ngajakin Mas Farhan lari kok.
Aduh Aida, kamu tuh masih muda, cantik lagi.
Cari dong laki-laki yang lain.
Emangnya gak ada yang mau sama kamu?
Asal kamu tahu ya, Farhan itu sudah jadi milik saya.
Di hatinya tuh cuma ada Sofia.
Ini udah distempel jidatnya.
Duluan ya semuanya.
Larinya kita ke arah sana.
Gimana, Lastri?
Dia ada bilang mau bertemu bapaknya.
Saya sudah cari keliling kampung.
Tapi Nabas tidak ada.
Laba sudah pergi.
Ada penduduk yang mendengar bahwa dia ingin naik gunung besar.
Sekali. Banget.
Aneh. Emang.
Mau ke mana? Surga. Surga.
Bocah.

Takut. Setiap kali kamu punya keinginan, goyangkan ke kiri dan ke kanan.
Jadi seperti ini dalamnya surga. Ternyata surga itu dingin sekali.
Ngapain kamu di sini?
Pondi, aku khawatir kalau sesuatu menimpa Nabas.
Untuk apa kau mencari anak yatim piatu itu?
Tidak tahukah kau?
Bahwa Mak Tuan Agus.
Dan sepupu kau Nabas.
Adalah anak ketua dari kampung kita, Ponik.
Memang hanya dia yang bisa jadi pemimpin.
Menurut aturan dari adat istiadat kita.
Hanya dia yang mampu memimpin kampung kita, Ponti.
Jangan sekali-kali mengganti hukum atau aturan dari leluhur kita.
Kita rubah semua peraturan.
Bantu Bapak cari Nabas.
Lewat surat ini,
Mudah-mudahan Aida mau makan siang bareng aku.
Kak Aida ada?
Tadi sih ada.
Ada apa, Kak?
Masih zaman apa main surat-suratan?
Kayak anak kecil aja.
Tante apa apaan sih?
Itu kan surat buat kakak.
Anak kecil jangan sok tahu.
Ini surat bukan buat kakak kamu.
Nggak ada nih tulisannya.
Mana? Hah? Surat ini sebenarnya buat tante. Cuman dia tuh malu kalau ngasih langsung. Ngerti?
Tahu sih.
Apa yang sedang kau pikirkan, Tombi?
Saya harus menjadi ketua suku.
Asalkan kamu bisa mendapatkan tongkat pusaka itu, kamu bisa menjadi pemimpin.
Teman, maaf, selamat tinggal.
Semut bako udah ketemu belum?
Mau lari ke mana kamu? Jangan lari!
Keluarkan barang-barang di dalam mobil itu.
Aduh, Mas, sampean mendingan ngaku dah.
Kang Mas Ardi ini galak dan sadis, tukang bunuh orang.
Hei, lepaskan. Kata bapak saya kita tidak boleh saling menyakiti.
Siapa lu? Anak pedalaman mau ikut campur.
Mas, kenapa kok gatel saya, Mas? Aduh.
Ayo.
Makasih ya. Nih, buat kamu.
Tidak usah. Kata bapak saya kita harus saling tolong menolong. Tidak.
Boleh terima apa pun. Udah nggak apa-apa, ambil aja buat kamu.